Informasinya yang bersangkutan itu pengen ketemu ketua lah ya, ketua kepimpinan. Tapi karena prosedur MUI kan harus.
Melalui izin terlebih dahulu, konfirmasi dari karya petugas di penerima tamu, mungkin entah kurang sabar atau apa.
Merasa lama atau gimana, terus ya itulah terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan itu. Dia nembaknya ke
Kaca atau ke orang ya, Pak? Ya, kalau informasi yang kita dapat sih mungkin semacam mengancam. Kalau
Gitu ya, karena kok lama kita nggak diterima-terima ini gimana, terus mungkin secara acak gitu ya. Oh, artinya pelaku ini kesal.
Nih Pak ya, karena nggak bisa ketemu sama ini. Dia sendiri, Pak? Mungkin sendiri. Pak, informasinya ada dua.
Orang yang terluka ya, Pak? Ya, dari pegawai kita ada dua yang terluka. Yang satunya lagi mungkin terkena.
Satu serpihan kaca, tangan, yang satunya lagi di punggung. Pecahan kaca ya, Pak? Dua-duanya pecahan kaca berarti, Pak? Yang punggung kayaknya.
Tembak ya? Kena anu pelurunya itu, tapi ya karena tembakannya mungkin airsoft gun ya. Luka tembak ya? Tapi yang bersangkutan baru pertama kali ke sini, Pak? Itu ya. Kalau pertanyaan
Apa udah? Informasinya sudah dua kali. Dua kali dengan hari ini ya? Ini ketiga, Bu. Ini ketiga. Ini.
Kepala kantor. Artinya berarti itu dua kali atau tiga kali, Pak, tembakan?
Yang dilepaskan? Berapa? Ada dua kali meledak. Jadi yang kosong dua kali, yang ditemukan kosongnya seperti itu.
yang temukan sosoknya ketemu dua duanya